Petugas Tagana Kabupaten Mojokerto Selasa pagi mulai mengevakuasi sejumlah lansia dan anak-anak yang menjadi korban banjir.
Evakuasi dilakukan karena kondisi banjir semakin parah.
Sementara itu di Sidoarjo, akibat hujan deras, tiga desa terendam banjir.
Proses evakuasi korban banjir mulai dilakukan petugas Tagana Kabupaten Mojokerto Selasa pagi.
Tampak sejumlah manula dan anak-anak dibawa menggunakan perahu karet menuju balai desa.
Evakuasi dilakukan karena banjir yang melanda desa Gebang Malang sudah semakin parah.
Bahkan satu orang terpaksa dirujuk ke rumah sakit akibat menderita sesak nafas.
Banjir yang melanda kota Mojokerto sudah terjadi hampir sepekan.
Banjir dikarenakan meluapnya sungai dasar akibat diguyur hujan deras.
Sementara di Taman Sidoarjo, meluapnya Sungai Beringin.
Merendam ribuan rumah warga di tiga desa.
Akibatnya aktivitas sebagian besar warga lumpuh.
Karena seluruh jalan desa sulit dilalui.
Selain sungai meluap, banjir juga disebabkan buruknya saluran drainase.
Akibat banyaknya pembangunan perumahan yang mengabaikan serapan air.
Di Kota Batu, sejak pagi hingga sore, ratusan warga di tiga desa bergotong royong.
Membersihkan lumpur pekat bercampur sampah yang masuk ke dalam rumah.
Warga membersihkan seluruh perabotan dari endapan lumpur.
Setelah rumah mereka diterjang banjir bandang 2 hari lalu.